Eh, buru-buru banget sih lo.
Eh, denger ya Reva.
Lo itu pasti sedih banget kan lo gak dikasih ikut begituan.
Lo pengen jadi model kayak gue.
Lo tuh emang gak oke, gak cocok mau ngalahin gue jadi model.
Gue itu bisa jadi model profesional.
Kalau lu modal apa?
Jadi bagi dua nih.
Gue pinjam lidah lu dulu.
Dihitung dulu kali.
Yang namanya duit banyak.
Gak usah dihitung lagi.
Kalau udah sama ya sama.
Iya jalan, udah gue bagi dua tuh.
Mama deg-degan itu.
Kalau kita ditipu bagaimana tuh ntar?
Percaya aja sama Bebe Pianian.
Walaupun nih ya.
Si Bebe Pianian tuh jelek-jelek kayak gitu.
Meli tuh sayang sama dia soalnya Bebek Pianian tuh jujur, Ma.
Itu bagaimana bisa itu bohongin emaknya?
Kita ntar bagaimana, Meli?
Bebe Pianian kan bohongin emaknya juga gara-gara Meli.
Demi Meli, demi Mama.
Kalau enggak dia mana mau.
Ya juga sih ya.
Ini draft kontraknya, Bu.
Tinggal ditandatanganin sama emak.
Wah, emang gak usah baca.
Mau tinggal tanda tangan doang.
Tadi Ian udah baca semua kok, Ma.
Ini jelas semuanya, Mak.
Lagian ya kasihan Pak Dedinya juga lah kalau.
Nungguin emak baca mah.
Pak Deddy kan orang besar, sibuk, Mak.
Waktunya tuh terbatas.
Oh, gitu ya?
Tanda tangan.
Itu masalah administratif.
Sudah ada uang cash 60 juta seperti yang dijanjikan.
Semoga usahanya berkah ya.
Kalau untungnya banyak kan tanah kita juga bermanfaat buat dia.
Saya masih banyak kegiatan yang lain.
Yang tentunya melibatkan uang banyak.
Jadi saya harus pergi dulu.
Pakai tanah gue ya.
Tapi jangan lupa.
Itu cuma buat setahun.
Oh.
Tahun depan jangan lupa kudu diperpanjang nggih.
Mak, kalau gitu.
Ian anterin Pak Deddy ini.
Sampai mobil dulu ya.
Soalnya takut banyak tuyul.
Ya, tidak apa-apa.
Iya, sama-sama ya.
Hati-hati Pak Dedi.
Duit lagi lu.
Kan lu baru bayar DP-nya cepet.
Kan udah gue kasih 5 juta tadi.
Masa masih kurang juga?
Ya jelas beda dong tapi.
Kan tadi 5 juta itu duit tilepan.
Yang gue bicarakan adalah perihal masalah uang komisi.
Masa 5 juta gak cukup sih?
Terus lu nggak mau ngasih nih?
Kalau lu nggak mau ngasih duit komisinya.
Kalau lu udah sekongkol sama gua.
Lalu kisah cinta lo.
Dengan bebek melmel lo itu.
Jangan kayak gitu dong.
Lu sama temen sendiri aja begitu dong.
Ini 5 juta udah.
Masa lu masih mau minta komisinya juga sih?
Ya, keputusan semua gue kembalikan lagi kepada lo.
Ya, keputusan ada di tangan lu kok.
Kalau lo nggak mau juga nggak apa-apa.
Lebih ambil, kurang jangan minta.
lebih kurang jangan minta
Ini enak nih.
Gua like banget sama lu, Yan. 3.
Juta rupiah.
Pinter banget si gendut otaknya tuh.
Masa dikasih 5 juta minta lagi 3 juta komisinya.
Udah lah, gak apa-apa lah.
Anggap aja itu pengorbanan cinta gue buat Bebek Melmel.
Tapi nyesek juga tuh 3 juta.
Satu gendut.
Kok nggak masuk ruangan papi?
Ah, gak apa-apa, Reva nunggu di sini aja.
Ada apa nih kamu sampai datang nyamperin Papi?
Kamu pasti mau bujukin papi ya, karena kamu mau ikut kontes itu.
Iya sih, Pi.
Pada dasarnya, Papi tidak pernah melarang kamu untuk melakukan segala sesuatu, apalagi yang bersifat positif.
Dan papi tahu betul.
Kalau kontes itu bukan hanya masalah kecantikan, tapi juga masalah intelektual.
Tapi masalahnya bukan itu, sayang.
Papi tidak mengizinkan kamu karena kamu berpasangan dengan Boy.
Buat yang masalah Boy, itu bukan Reva yang milih, Pi.
Boy itu dipilih langsung sama ketua panitia buat seleksi cowok cewek oke ini, Pi.
Buat khusus perwakilan dari daerah Jakarta Timur.
Karena kan papi tahu Boy itu pernah menang Olimpiade Matematika.
Se-DKI Jakarta.
Ya mungkin karena itu mereka milih Boy daripada cowok yang lain.
Papi tetap tidak bisa kasih kamu izin.
Selama berkaitan dengan Boy.
Papi tidak mengizinkan karena kamu berpasangan dengan Boy, sayang.
Bukan yang lainnya.
Tapi tetap tidak.
Papi tidak izinkan kamu.
Ya udah, Pi.
Reva juga gak akan maksa papi.
Dan Reva juga tahu kalau emang Reva harus ikutin semua omongan papi.
Makasih buat semuanya yang udah Papi kasih buat Reva.
Itu Reva pergi dulu ya, Pi.
Dengan muka yang kusut banget.
Oh, gue tahu. Lo pasti datang ke sini ya kan?
Mau ketemu sama papi lo.
Mau minta izin sama papi lo.
Oh, gue tahu.
Sepertinya bau-bau kegagalan lo membujuk papi lo.
Untuk tidak boleh ikut cewek cowok. Oke kan?
Muka jadi kusut kagak diizinin.
Wih, kasihan banget.
Eh, lo tau gak Reva?
Kenapa Papi B melarang lo untuk ikut itu semua?
Karena gue, Adriana, sudah mencuci otaknya Mas B.
Gue cuci tuh otaknya.
Jadi dia itu udah kayak robot.
Dia nurut semuanya sama gue.
Gue bagian remote-nya nih.
Gue gerakin nih ke mana, ke mana, dia ngikut aja.
Kenapa nggak dijawab?
Eh, buru-buru banget sih lo.
Eh, denger ya, Reva.
Lo itu pasti sedih banget kan.
Lo gak dikasih ikut begituan.
Ah, gue tahu.
Lo pengen jadi model kayak gue.
Kayak gak cocok mau ngalahin gue jadi model.
Gue itu bisa jadi model profesional.
Kalau lu modal apa?
Kenapa diem lagi?
Ah, kenapa gak jawab?
Itu bener-bener tuh anak ya.
Kenapa lo berdua ketawa-tawa?
Emang gak ada yang lucu?
Gila, aku gak tau apa itu.
Bahaya. Banyak banget pasti tuh Bu Adriana.
Ini ada apa ini?
Ada apa tadi ribut-ribut?
Barusan lengan baju Bu Adriana kejepit lift, Pak.
Lengan baju istri saya kejepit dan kalian ketawa.
Sawa.
Kalau dia sampai ketarik sama lift.
Kalian yang saya pecat.
Adriannya ke mana sekarang?
Ke sebelah sana, Pak.
Untung aja baju gue gak robek.
Coba kalau robek.
Ini yang baru kan filenya.
Mas tadi dengar kamu katanya tangannya kejepit.
Tangan kamu kenapa? Gak apa-apa.
Oh, enggak, bukan tangan, baju aku yang kejepit.
Tapi untung gak robek sih, Mas.
Untuk juga Mas.
Liftnya ketutup gitu aku refleks langsung keluar gitu.
Kok bisa terjadi sih kayak gitu?
Mungkin aku kurang hati-hati aja kali, Mas.
Nggak lihat juga, buru-buru juga.
Karena Mas khawatir terjadi sesuatu sama kamu.
Masa Mas mesti antar kamu setiap naik lift?
Ya enggak lah, Mas.
Tadi Reva udah ketemu sama Mas.
Ya udah, dan sekarang udah pulang.
Oke, tapi Mas tetap pada pendirian Mas.
Kalau Mas nggak akan ngizinin Reva untuk cowok cewek oke kan, Mas?
Mas gak terayu sama rayuannya Reva kan?
Apa pun alasannya Reva, Mas tetap tidak akan izinkan Reva untuk ikut acara kontes itu.

ya udah siap